Mas Pur, maaf Mas Pur.
Ibu juga bilang seperti itu, Pak.
Terus Bang Ojak bilang apa?
Katanya Potati maunya belajar sama orang lain.
Itu jawaban Bang Ojak apa jawaban Ibu?
Mau ke mana lu, Tis?
Udah siang, Pur.
Jawabnya biasa aja dong.
Pur, daripada kamu marah marah terus sama orang yang setiap harinya ngomong istri.
Mendingan kamu nyari istri, Pur.
Tadi gue ngeliat Tisna ke arah kampung.
Tapi kagak bawa penumpang.
mungkin dia mau ke kampung
Dia?
Kalau tahu kasih tahu dong.
Gue tahu, tapi nggak mau ngasih tahu.
Berarti jawabannya bukan tahu.
Tapi nggak mau ngasih tahu.
Biar nggak marah-marah mulu lu.
Gue lagi butuh duit nih.
Gue gak punya.
Bukan mau minjem duit.
Itu namanya modus.
Ke jalan Rawa Bebek.
Usaha toko kuenya emak bakal tambah besar.
Kalau usaha kuenya emak bener bener jadi besar.
Saya sama Mbak Surti jadi bisa.
Saik. Saya.
saya gak jadi terusin ngomongnya
saya gak jadi semangat
saya gak jadi semangat
Kalau cuma.
saya gak jadi semangat
Gue yakin lu pasti bisa.
Makanya ntar kalau ada penumpang buat gua.
Gue harus bilang gendruwo gitu.
Tapi motornya agak mudaan dikit ya.
Tapi nggak jadi.
Uluh uluh, ceritanya panjang dan ribet yo.
Kalau Potati jadi kursus bikin kue, pasti dia bikin kuenya tambah jago.
Iya, Bu. Kalau tambah besar, emak pasti buka toko kue.
Kalau emak jadi buka toko kue, pasti butuh penjaganya.
Ini juga saya nggak jadi terusin ngomongnya.
Bapak sudah jawab sama Iyo, Tutis.
Bapak jawab apa, Mi?
Kata bapak teh, meni ribet.
Yo lupa ya.
Sebelum Bapak bilang ribet, Bapak kan bilang panjang.
masih ya bang
kadang yang bisa jadi kurung
iya pigpenya juga nggakngg pisa dan juga nggakng ngottleowania
Mas Pur, maaf Mas Pur.
Ada apa, Mas Pur?
Pas lihat atap rumah kamu.
Gue jadi inget kamu.
Mas Pur bisa aja.
Kamu udah makan?
Kalau kamu mau nyari makan, gue anterin.

Pipih kan belum selesai ngomong.
Tadi Ojak cerita.
Ojak lagi nyari tempat kursus bikin kue.
Emang Bang Ojak teh mau bikin kue juga?
Sama kayak emak.
Bukan buat ojak, Mi.
Tapi buat Potati.
Potati kan udah bikin kue sama emak.

Tati mau bisa bikin kue lebih hebat.
Hebat dari emak. Kalau Potati bikin kue, emak bikin kue, jadi saingan gitu. Pipih juga nggak tahu.
Kalau bener kayak gitu, Mimi tuh jadi bingung mau kerja sama Potati apa emak. Mimi kerja sama.
Emak aja yang udah pasti. Kalau sama Potati mah belum pasti. Tapi kalau kerja sama emak, takut.
Kalau udah datang juteknya, ampun. Kalau gitu, ya udah atuh. Mimi kerja aja sama Potati. Kata
Pipi, kalau sama Potati belum pasti.
Kamu udah tahu, Jak, alamat tempat kursusnya? Udah. Berapa bayarnya? 300.000. Wih, mahal amat.
Gak apa-apa, Tis. Kalau ntar jadi bakal jago bikin kue, kan bisa balik modal. Kamu udah.
Ada uangnya. Ini mau gue cari. Nyarinya di mana, Jak? Di Afrika Selatan.
Kamu pilek? Iya. Kalau flu.
Enggak, cuma servis buat pelanggan aja. Biasa kalau misalnya ada yang flu.
Pilek kayak gitu, saya biasa kasih ini, pasti cocok.
Gue cuma pengen nyenengin Tati. Dia kan baru sembuh.
Juga, Jak, pengen nyenengin Iyo.
Ih, beda atuh, Jak. Kamu nyenengin Potati, saya nyenengin Iyo.
Jak, semoga ini jalan kamu untuk mendapatkan uang buat biaya kursus.
Semuanya jadi 30.000.
Bang, tolong bantuin angkatin ke dalam ya. Iya.